Inilah wahana wisata perkebunan Strawberry Greenhouse di kaki Gunung Slamet di Desa Serang, Kabupaten Purbalingga, Jawa Tengah.
Dengan tiket masuk sebesar Rp15.000, pengunjung bisa menikmati pemandangan alam pegunungan, udara segar, sambil memetik buah stroberi sepuasnya.
Belum, baru kali ini. Lokasinya cukup nyaman, sejuk, benar-benar fresh buahnya, kan fresh, langsung metik, langsung dicoba.
Tanaman buah stroberi ini tumbuh subur meski ditanam di dalam ruangan dengan sistem pertanian hidroponik.
Rasa buah stroberi lebih manis, segar, dan jauh dari ancaman virus atau bakteri yang berbahaya.
Namun pengelola melarang pengunjung memetik dan makan di lokasi.
Hal itu untuk menjaga kebersihan dan menghindari binatang atau serangga lain.
Masuk yang akan merusak tanaman dan buah stroberi.
Berwisata di siang hari mungkin sudah menjadi hal biasa bagi sebagian warga.
Namun bagaimana jika wisata itu dilakukan di malam hari di tengah kebun durian yang bermandikan cahaya warna-warni?
Inilah kawasan agrowisata buah durian yang terletak di Desa Bulo, Kecamatan Bulo, Polewali Mandar.
Selain bisa berkeliling melihat buah durian yang masih.
Masih menempel di batang pohon.
Di tempat ini pengunjung juga bisa menikmati durian berkualitas berukuran jumbo.
Sembari mengabadikan foto-foto menarik.
Selain itu, warga juga dapat memilih bahkan memetik buah durian langsung dari pohonnya untuk dinikmati bersama keluarga.
Suasana yang beda yang lainnya.
Jadi sambil kita bercamping, suasananya seperti ke hutan-hutan begitu.
Jadi masih sangat alami, udaranya juga sangat segar.
Durian yang disuguhkan.
Pokoknya mantap dah.
Menurut pengelola, puncak panen durian akan berlangsung hingga bulan Agustus mendatang.
Untuk memberi kenyamanan pengunjung, pengelola menyiapkan sejumlah gazebo.
Hingga tenda untuk pengunjung yang ingin merasakan suasana camping di tengah kebun.
Tim Liputan CNN Indonesia.